Tahun 2016 silam, Wing Chun mulai memperkenalkan pertandingan untuk nomor pertarungan.
Salah satu tujuan dari diadakannya nomor pertarungan seni bela diri jarak dekat ini adalah.
Untuk lebih memperkenalkan Wing Chun yang saat itu kerap dianggap sebagai bela diri yang eksklusif.
Namun demi alasan keselamatan, beberapa aturan harus disesuaikan.
Alat pelindung tubuh dan gloves juga menjadi hal yang wajib dikenakan.
Selama 2 menit, pertarungan digelar di dalam arena yang berukuran 2 x 2 meter.
Jadi pukulan yang digunakan di nomor pertarungan, kita pukulannya berbentuk vertikal.
Dan kita tidak menggunakan hook atau faksau ini yang ada di Wing Chun.
Tapi kita tidak boleh gunakan dan juga pisau ini untuk colok.
Jadi yang digunakan.
Hanya sebatas pukulan seperti ini.
Selain itu, misalkan dia menggunakan siku dan lain-lain, itu tidak boleh.
Karena itu dianggap pelanggaran.
Tendangan juga tidak boleh.
Sebelum mulai mempertandingkan nomor pertarungan,
Tahun 2014 Wing Chun juga telah terlebih dahulu mempertandingkan nomor form atau taulu atau seni gerak.
Nomor ini dibagi ke beberapa jenis.
Tergantung dari tingkat kesulitannya.
Di Indonesia, nomor form dan nomor pertarungan juga telah rutin digelar tiap tahun di kejuaraan nasional.
Berdasarkan dari pertama.
Dilihat dari gerakannya, keindahannya.
Keindahannya, nanti rileksnya.
Powernya dan harmonisasinya seperti itu.
Berasal dari Tiongkok dan sempat dipelajari oleh aktor laga legendaris Bruce Lee.
Gerakan dalam ilmu bela diri Wing Chun memang berbeda.
Beda dengan ilmu bela diri lain.
Meski bisa mematikan, gerakan-gerakan dalam Wing Chun tidak terlihat keras.
Hal yang membuat bela diri ini bisa dipelajari oleh siapa saja.
Tanpa melihat usia dan jenis kelamin.
Bahwa Wing Chun ini bukan bela diri keras.
Tapi bela diri yang lembut.
Itu kenapa ketika awal kali kita belajar,
Yang kita pelajari itu adalah rileksnya dulu.
Nah, ketika relax kita sudah bisa.
Baru kita masuk ke speed.
Nanti ada yin yang.
Ada powernya yang disebut vacin seperti ini.
Dengan adanya nomor-nomor pertandingan ini,
Olahraga bela diri Wing Chun berharap suatu saat nanti.
Wing Chun dapat menjadi salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan.
Di ajang Pekan Olahraga Nasional.